Uang senilai 17 miliar 375 juta rupiah ini disita penyidik Kejati NTT.
Dari PT Nusa Investa Mandiri terkait dengan perjanjian pada 2012.
Atas penggunaan lahan aset pemerintah Kabupaten Kupang.
Di kawasan Bundaran Tirosa, Kota Kupang.
Yang dimanfaatkan sebagai lokasi bangunan gedung pasar swalayan.
Perjanjian ini disinyalir penyidik telah merugikan keuangan negara.
Karena rendahnya nilai kontribusi kepada Pemkab Kupang.
Yang hanya mendapat Rp2,5 miliar.
Dan investasi gedung pusat belanja Rp30 miliar.
Ini kita pulihkan semua.
Dan kemudian yang kita sita adalah dokumen di Bank NT.
Terkait dengan uang yang sudah diterima Bank NTT.
Atas nama Pemkab Oelamasi.
Di Tangerang Selatan, Perhimpunan Advokat akan bersinergi.
Dengan pemerintah Kota Tangerang Selatan untuk memberantas mafia tanah.
Hal ini disampaikan dalam acara pelantikan Ketua.
Dan pengurus Dewan Pimpinan.
kepala pimpinan cabang kongres advokat indonesia
Yang diselenggarakan di Aviari Hotel Bintaro.
Kota Tangerang Selatan, Banten, Jumat sore.
Kita nantinya ke depan kita bentuk tim.
Untuk setidaknya ada beberapa perwakilan dari KAI.
Yang hadir di tiap-tiap kelurahan.
Untuk melakukan sosialisasi.
Dan juga melakukan penanganan manakala.
Terjadi tindak pidana penyerobotan lahan.
Seperti yang terjadi di Sentul.
Memberikan ketenangan ke masyarakat.
Bahwa jangan takut bahwa BPN sedang memproses tanahnya dan lain sebagainya.
Ketua dan pengurus KAI DPC Tangerang Selatan.
Yang baru akan membangun posko bantuan hukum.
Di setiap wilayah Kota Tangerang Selatan.
Agar warga dengan mudah meminta bantuan kepada KAI.
Terkait dengan masalah hukum.
Tim Liputan CNN Indonesia.